Adanya keputusan yang.
dengan adanya bantuan besar dari pak erik di belakang kita
Lihat langsung, jadi ya memang nggak bisa bicarakan sekarang ya, karena baru selesai juga pertandingan kemarin, jadi baru akan dibicarakan.
뭐 AFF에서 경기하는 것이 아니라 AFC에 나가서 절대 밀리지 않는 선수들이 이제는 할 수 있다는 그 자신감이.
이번 대회에 있어서 가장 큰 수확이었다 생각이 들고요. Nanti di sini aja, Bang. 전반적으로 다시 또 자꾸 핑계 아닌 핑계가 될 수 있는 부분이 계속 얘기할 수 있는데.
카타르전부터 우즈베키 그리고 이라크전 영상을 제가 돌려보고 이제까지 제가 축구
것이 우리가 너무 열악했고 이런 부분이 우리한테는 좀 아쉽고 그렇지만.
선수들이 마지막까지 자신을 갖고 최선을 다함으로써 자신감.
jadi secara perintah kan konsen akan di indonesia yang terbaik
Turnamen ini ya. Ini bukan AFF tapi AFC. Udah bang, udah. Tapi pertandingan AFC pun ya mereka tidak kalah dari percaya diri dan performa juga. Jauh bang. Ini udah pada jalan semua. Jadi itu yang mungkin bisa dibilang Udah pada naik bis semua.
Yang paling besar untuk kami itu ya itu.
있었지만 영상으로 길거리 응원도 많이 해주시고 이런 뒷받침이 힘이 돼서 우리 선수들과.
Coba diputar balik di rewind coba, Bang. Lewat nobar ya, Dan pasti pernah ya nonton video-videonya. Itu yang
뭘 정할 수 있는 것이 아니라 매 경기 나가면 매 대회 나가면.
지금 우리 선수들은 보시다시피 다 좋아지고 있으니까 자꾸 응원해 주셔야지 뭘 자꾸 문제 삼으려고 하면 안 된다는 거예요. Ya mungkin dibicarakan terus ya masalah evaluasi-evaluasi, tapi ya memang dan para fans sepak bola Indonesia ya.
Kalau dibikin masalah-masalah dan evaluasi ya.
Mungkin ya susah untuk berkembang dan maju ke depan. Oke. Oke. Oke. Oke. Terima kasih ya. Terima kasih.